Di luar persiapan Piala Dunia U17 ya, Indonesia juga akan menghadapi Piala Asia, Piala AFF U23, mimpi Timnas U23 lolos ke Piala Asia dan Piala AFF U23 ini diambang bayang-bayang ketidakpastian, kegagalan.
Hal ini karena beberapa klub dikabarkan belum rela untuk melepas pemainnya ke timnas untuk ajang Piala AFF U23.
Daftar nama pemain yang dirilis oleh PSSI pun dihapus dari media sosial beberapa saat setelah dipublis. Lalu bagaimana sebenarnya kondisi timnas dan persiapannya menuju Piala AFF U23 yang berlangsung?
Sebentar lagi bergabung bersama kami Sumarji, Ketua Komite Ad Hoc Badan Tim Nasional.
Pak Sumarji, selamat sore.
Selamat sore, Mbak.
Pak Sumarji, boleh diinformasikan kepada kami hingga saat ini sebetulnya seperti apa perkembangan pemain muda U23 untuk bisa tetap bertanding di Piala AFF?
Dan Piala Asia. Apakah sudah ada nama-nama final yang akan diturunkan?
Ya, baik, terima kasih.
Jadi untuk pemain yang dipanggil timnas, terkhusus untuk AFF U23 di Thailand, yang sedianya kita akan melaksanakan TC itu tanggal 8, kita undur jadi tanggal 10.
Dikarenakan kita menyesuaikan jadwal kompetisi.
Nah, perlu saya sampaikan berkaitan dengan soal pemanggilan pemain timnas U23 yang rencana akan kita kumpulkan tanggal 10.
Sampai dengan sore hari ini, itu kondisinya semua klub yang tadinya ada beberapa yang mempertanyakan.
Tapi sudah kami berikan penjelasan dan pengertian.
Insya Allah nanti tanggal 10 semuanya pasti akan.
Dilepas dan akan berkumpul bergabung di Sultan tanggal 10 itu.
Sehingga sorenya kita bisa melaksanakan kegiatan latihan bersama di bawah asuhan Sintayong. Seperti itu.
Oke, artinya training camp hari ini yang harusnya diselenggarakan hari ini dibatalkan, ditunda begitu ya.
Karena nama-namanya belum final sampai saat ini.
Tapi kalau tadi disampaikan ada komunikasi dengan para klub, dengan para pemilik klub.
Bagaimana persuasi dari Badan Timnas agar ada win-win solution?
Dengan para pemilik klub ini?
Jadi memang kaitannya dengan pemanggilan beberapa pemain yang ada komplain atau ada keberatan dari klub.
Kami sudah menyepakati.
Jadi intinya kami di Badan Timnas selalu berkomunikasi dan koordinasi dengan teman-teman.
Mulai dari owner klub sampai dengan manajemen yang ada di klub masing-masing yang memang.
Pemainnya itu ada yang akan dipanggil untuk memperkuat timnas.
Nah, bagaimana dengan situasi dan kondisi yang ada?
Seperti tadi saya sampaikan bahwa untuk sementara ini sampai dengan sore ini.
Dari beberapa pemain, 24 pemain.
Hanya tinggal satu saja yang belum memberitahukan konfirmasi bahwa akan melepas.
Tetapi saya sudah mencoba untuk mengkomunikasikan.
Dan insya Allah mungkin sore ini malam nanti pasti akan ada jawaban.
Intinya bahwa kami semua di 18 klub, ya, 18 klub Liga 1 semuanya akan mendukung dan akan mensupport, ya, akan mensupport para pemain yang akan dipanggil akan dikirim.
Intinya seperti itu.
Pak Sumarji, tapi kita ketahui Piala AFF ini bukan agenda FIFA.
Bagaimana kemudian dengan pemain pemain?
Indonesia yang mungkin bermain di tim luar negeri.
Apakah juga akan diundang untuk bisa bermain dalam Piala AFF ini atau seperti apa?
Ya, jadi ada beberapa pemain yang salah satu contoh Givar dan lain sebagainya.
Itu memang sudah kita berikan surat pemberitahuan di klubnya.
Dan mereka sudah menjawab bahwa tidak bisa mengirim.
Karena memang di luar agenda FIFA.
Sehingga kami pun juga merespon itu dengan baik.
Kami juga menerima.
Dikarenakan kan memang untuk AFF ini khusus untuk pemain yang bermain di luar memang ini bukan agenda FIFA.
Sehingga kami memaklumi.
Tetapi yang harus kita sama-sama ingat bahwa khusus untuk pemain pemain yang saat sekarang ini memperkuat di Liga 1.
Yang kita panggil adalah jiwa nasionalismenya.
Ada memang beberapa hal yang menjadi catatan.
Oleh teman-teman.
Selalu beralasan bahwa ini khususnya di Liga 1 ini.
Saya perlu sampaikan.
Ada catatan bahwa ini bukan kalender FIFA.
Ada sedikit protes dan lain sebagainya.
Saya sudah jelaskan kepada teman-teman.
Kalau teman-teman di Liga 1 ini tidak melepas pemain.
Secara otomatis, kalaupun kita tidak target,
Itu juga akan membawa nama jelek bangsa kita.
Contoh misalkan mau melawan Malaysia, mau melawan Vietnam, mau melawan Thailand.
Akan dengan mudah merelakan kalah begitu saja.
Itulah yang saya minta kepada teman-teman secara keseluruhan.
Baik itu owner, manajemen, dan pelatih.
Termasuk Dirtek di masing-masing klub, khususnya Liga 1.
Kerelaannya kita ini bicara, yang kita bicarakan adalah nasionalisme.
Apa pun tidak usah melihat itu.
AFF, ataupun itu nanti Asian Games.
Yang tidak masuk dalam kalender FIFA.
Sebaiknya kalau timnas memanggil, negara memanggil, harus merelakan.
Harusnya ada dukungan begitu ya.
Mengingat ini pemanggilan nasional gitu.
Ada jiwa nasionalisme yang harusnya bisa dibantu oleh teman teman di klub.
Tapi kalau melihat tadi disampaikan sama Pak Sumarji.
training camp artinya ada di tanggal sepuluh ya
di tanggal sepuluh agustus

Kompetisi akan berjalan sebentar lagi.
Waktunya mepet banget nih Pak Sumarji.
Efektif nggak ini?
Sebenarnya kalau berkaitan dengan kondisi saat sekarang ini.
Tidak ada masalah.
Sekarang ini kan kompetisi di Liga 1 kan sedang berjalan.
Nah, pemanggilan 24 pemain AFF itu semuanya sedang on fire di masing-masing liga yang ada di kita.
Semua ada 18 klub.
Ketemu hanya 4 hari pun.
Untuk TC setelah itu kita akan berangkat.
Sesuai jadwal tanggal 14.
Tidak ada masalah.
Dan kita semua meyakini.
Dan kita semua secara teknis.
Dan para pelatih yang lain.
Sudah dibicarakan itu.
Kami meyakini bahwa tidak akan jadi masalah.
Karena Liga 1 sedang bergulir.
Dan mereka semua lagi on fire di masing-masing klub.
Bukan pemain level keduanya atau.
Atau pemain level kedua.
Tapi ini adalah level satunya.
Sehingga untuk bisa timbul chemistry.
Insya Allah ya.
Mungkin tidak begitu lama mereka akan chemistry.
Kita tunggu kabar baiknya, Pak Sumarji.
Nanti di Thailand.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Sumardji, Ketua Komite Ad hoc Badan Tim Nasional.